Vaksin Sinovac merupakan salah satu jenis vaksin COVID-19 yang paling awal digunakan di Indonesia.
Uji klinis fase 3 dilakukan di beberapa negara termasuk di antaranya Indonesia.
Hasil penelitian lanjutan menunjukkan bahwa efikasi berkurang setelah 3 hingga 6 bulan pemakaian.
Dari 65,3% kini berkisar 50% saja.
Sementara WHO memiliki ambang batas sendiri terkait dengan efikasi vaksin COVID-19.
Lalu apakah booster vaksin menjadi hal krusial untuk saat ini?
Melalui sambungan Zoom saat ini sudah ada Ketua Tim Riset Uji Klinis Vaksin COVID-19 Sinovac, Prof. Kusnandi Rusmil.
Halo, selamat malam Prof.
Baik, Prof, ini berbicara soal penurunan efikasi vaksin Sinovac yang turun dari 65,3% ke sekitar 50%.
Ini sebenarnya bagaimana Prof melihatnya? Apakah artinya bahwa antibodi kita semakin menurun?
Dan apakah nilai ini bisa terus turun, Prof?
Jadi memang dari hasil uji klinis.
Dalam kondisi normal.
Tapi kan kita kan bukan dalam kondisi, bukan dalam normal waktu itu.
Waktu itu dari pandemi kan.
Jadi dipakai dua kali, udah gitu udah ada emergency use authorization.
Jadi sudah dipakai, sudah dapat izin POM.
Tapi memang seharusnya tiga kali.
Nah, sekarang dosis ketiga akan diberikan sebagai seolah-olah jadi booster.
Gitu lah. Tapi sebetulnya itu sudah.
Tapi sebenarnya dampaknya sendiri apa, Prof?
Kalau misalnya kita tidak melanjutkan dosis ketiga ini.
Kita mengingat bahwa sampai saat ini juga masyarakat ada yang belum mendapatkan vaksin pertama ataupun kedua, Prof.
Jadi memang kan tujuan imunisasi vaksinasi COVID ini terutama mula-mula diberikan kepada orang-orang yang melayani masyarakat ya.
Terutama petugas kesehatan.
Oleh karena melayani orang yang
sehingga petugas kesehatan
Sehingga petugas kesehatan.
Dokter aja yang meninggal lebih dari 600, belum petugas kesehatan yang lainnya.
Sehingga yang diutamakan waktu itu adalah petugas kesehatan.
Mendapat dua suntikan dan akan yang ketiga gitu ya.
Sekarang udah ketiga.
Nanti melanjut kepada petugas pelayanan masyarakat yang lain.
Seperti guru, kemudian petugas kecamatan, Polri, kemudian Angkatan Darat dan sebagainya.
Karena dia yang melayani itu.
Memang harus dilakukan itu.
Nah, kalau misalnya.
Sampai kita bisa.
Jadi bukan mengatur.
Jadi kita kalau vaksinasi tinggi,
Kemudian kita pakai
Terus kemudian ada aturan aturan PPKM.
Nah, itu kita bisa.
Mengendalikan pandemi ini gitu loh.
Prof, balik lagi berbicara soal penurunan.
Sebenarnya kalau dari ambang batas WHO sendiri ini berapa, Prof?
Apakah ini artinya bahwa sebenarnya memang cukup berbahaya bagi kita, bagi masyarakat yang saat ini sudah menggunakan.
Mungkin bisa dikatakan dominasinya masyarakat menggunakan vaksin Sinovac.
Jadi bisa digunakan di mana pun.
Jadi kalau mama udah divaksin Sinovac, walaupun dia udah turun, tetapi kalau nanti kena infeksi, dia itu kalau dia akan kebal ataupun kalau dia kena penyakit, penyakitnya akan ringan gitu.
Berarti ini apakah
Balik lagi tadi pertanyaan awal saya.
Apakah ini artinya bahwa
Efikasi dari vaksin.
Jadi kalau umpamanya dia itu dua kali kan itu kan ya, kemudian tiga kali dalam setahun lah gitu ya.
Kalau nggak disuntik-suntik ya makin lama makin turun.
Tetapi sekali lagi kalau sudah disuntik, kita sudah mempunyai suatu reseptor.
Kalau umpamanya ada kuman Sinovac.
Virus Sinovac ya.
Nah, itu kita akan terbentuk zat anti.
Nah, kita kena udah terbentuk zat anti, kalau kena penyakit,
Kita bisa mencegah kalau toh kena penyakit.
Itu penyakitnya jadi ringan.
Oke, berarti kita sebagai masyarakat tidak perlu terlalu khawatir ya, Prof, terkait dengan penurunan ini.
oh nggak usah khawatir
Nggak usah khawatir. Jadi keuntungan diimunisasi kan itu.
Kalau toh kena penyakit, penyakitnya ringan.

Nah, terus kalau misalnya ini Prof, apa namanya suntikan ini, kalau misalnya tadi Profesor mengatakan bahwa memang seharusnya ada suntikan ketiga begitu, dosis ketiga.
Apakah ini sebenarnya sudah ada lampu hijau dari pemerintah? Sejauh ini bagaimana pembicaraannya dengan pemerintah terkait dengan penambahan bisa dikatakan sebagai booster ataupun vaksin ketiga ini?
Nah, hasil uji klinik ini saya laporkan kepada Bio Farma dan Bio Farma akan melaporkan kepada pemerintah.
Dan pemerintah udah tahu, Bio Farma udah bilang begitu. Jadi nanti yang ngatur strategi itu adalah Kemenkes ya, pemerintah.
Kan di Kemenkes tuh udah banyak ahlinya. Dia udah tahu siapa dulu yang dapat duluan untuk mencegah dan lain sebagainya.
Udah ada ahlinya di Kemenkes banyak sekali orang-orangnya. Jadi kita serahkan aja semuanya sama Kemenkes yang ngatur.
Nah, terus berbicara soal Sinovac ini sendiri, Prof.
Apa namanya, kalau misalnya kita lihat dari efikasinya, kalau misalnya ada penurunan dan lain sebagainya.
Sebenarnya untuk bisa bertahan dan juga survive dengan kan virus ini terus berkembang, Prof gitu.
Nah, apakah ini bisa terus digunakan Sinovac ini atau justru harus dari Sinovacnya sendiri harus ada ramuan-ramuan baru lagi, Prof?
Jadi namanya vaksin.
Itu dia dari pabrik vaksin itu selalu melakukan.
Uji klinik dan dilakukan.
Apakah dia mempan terhadap virus yang ini dan itu gitu ya.
Karena virus itu selalu dia melakukan mutasi.
Tapi kalau mutasi virus itu dalam waktu dekat.
Dia tidak terlalu banyak berubah.
Tapi makin lama, makin lama, makin berubahnya makin banyak.
Sehingga vaksinnya juga harus dirubah.
Tapi yang sekarang-sekarang ini.
Jadi umpamanya sekarang ada mutasi virus.
Gamma, beta, delta, dan sebagainya.
Yang paling tinggi itu adalah AstraZeneca.
Kalau misalnya kita.
Misalnya sudah dapat lampu hijau dari pemerintah untuk menggunakan.
Atau mendapatkan vaksin ketiga.
Apakah ini artinya bahwa kita juga harus menggunakan vaksin yang sama dengan vaksin yang pertama dan kedua kita gunakan?
Atau justru bisa yang lain begitu, Prof?
Saya malah menganjurkan kalau kita dapat Sinovac dua kali,
Kita anjurkan untuk yang dapat yang lain.
Jadi itu namanya heterolog ya.
Itu akan menimbulkan antibodi yang lebih.
Jadi bisa juga umpamanya dua kali Moderna, yang ketiga pakai Sinovac juga boleh.
Atau Sinovac Sinovac pakai Moderna gitu loh.
Atau AstraZeneca, AstraZeneca pakai Moderna boleh.
Dianjurkan untuk yang lain ya, Prof.
Supaya lebih meningkatkan titer antibodinya.
Nah, ini terkait dengan berbicara soal.
Siapa yang harus mendapatkan.
Booster ataupun vaksin ketiga ini untuk yang menjadi prioritas begitu, Prof.
Selain tenaga medis.
Siapa ini sebenarnya?
Kalau misalnya pemerintah akhirnya memberikan lampu hijau.
Kira-kira menurut Profesor sendiri,
Siapa yang berhak untuk mendapatkan.
Vaksin yang ketiga ini?
Tentu orang yang berhubungan dengan masyarakat banyak ya.
Karena dia punya resiko tinggi untuk tertular.
Dan juga menolak.
Gitu ya.
Terus kemudian petugas kecamatan.
Kemudian pegawai transportasi dan sebagainya.
Itu harus mendapat.
Dia melakukan komunikasi terus kan dengan masyarakat kan.
Sehingga dia mudah menularkan.
Jadi walaupun kita udah 5M.
Kemudian pakai masker dan segala macamnya.
Juga harus divaksin.
Sehingga kita terhindar dari orang lain.
Dan kita sendiri terhindar dari.
Tentunya kita juga berharap agar pemerintah ini jadi semakin terbuka.
Apalagi kalau misalnya.
Sudah cukup ramai begitu diperbincangkan.
Bahwa efikasi dari Sinovac ini.
Membuat kita semakin was-was.
Apalagi yang mendapatkan vaksin Sinovac.
Mungkin Profesor bisa lebih meyakinkan lagi masyarakat.
Terkait dengan kegamangan masyarakat.
Terkait dengan menggunakan vaksin sampai saat ini.
Yang tentunya ada informasi bahwa.
Efikasi ini semakin menurun.
Tentunya membuat kita.
Antibody kita juga semakin menurun, Prof.
Saya nggak usah takut pakai Sinovac.
Ada 90 negara di seluruh dunia pakai Sinovac.
Jadi bukan Indonesia aja ya.
Karena dia yang pertama kali bikin vaksin itu memang Sinovac.
Jadi itu udah sangat membantu.
Untuk mengurangi pandemi.
Udah beruntung kita ada Sinovac gitu.
Jadi nggak usah dia.
Makin lama kan kita tahu ada mutasi virus dan sebagainya.
Melakukan uji klinis dan melihat mana yang.
Yang mana gitu ya.
Jadi masing-masing itu udah ada.
Udah ada tujuannya masing-masing.
Tapi pada umumnya semuanya itu.
Untuk menghambat supaya.
Pandemi dari COVID ini menurun.
Itu yang perlu diperhatikan buat masyarakat.
Buat kita semua.
Profesor Kusnandi, terima kasih sudah berbincang dengan kami malam ini.
Semoga sehat selalu, Prof.
Ya, terima kasih.
Tentunya Anda jangan ke mana-mana karena CNN Indonesia.
Indonesia Lawan Covid akan segera kembali.
Pastikan Anda tetap bersama kami.